Kuasa hukum Fahri Hamzah dan Partai Keadilan Sejahtera bersepakat memasuki sesi mediasi.
Dalam sidang perdana gugatan perdata di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sebelumnya Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menggugat putusan PKS yang memecatnya.
Dalam sidang perdana, Fahri Hamzah diwakili kuasa hukumnya Mujahid Latif.
Sedangkan PKS diwakili Ketua Departemen Hukum DPP Zainuddin Paru.
Sidang yang berlangsung sekitar 15 menit itu dipimpin Ketua Majelis Hakim Made Sutrisna.
Kedua pihak diberi kesempatan memanfaatkan jalur mediasi yang akan ditengahi oleh.
Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Bakhtar Jubri hingga 30 hari mendatang.
Fahri menggugat PKS yang memecatnya sebagai perbuatan melawan hukum karena tidak sesuai dengan peraturan.
Pihak tergugat adalah Presiden PKS Sohibul Iman, Ketua BPDO PKS Abdul Muiz Saadih,
Dan Ketua Majelis Taklim PKS Hidayat Nur Wahid serta 4 anggota Majelis Tahkim yang lain.

pihak tergugat adalah presiden pks soebid dan ketua bpdp soebid